Olahraga menjadi salah satu aktivitas yang penting untuk menjaga kesehatan tubuh.
Namun, berbagai hal seperti jauhnya lokasi olahraga hingga sibuk bekerja dapat menjadi kendala berolahraga rutin.
Namun kini, beragam aplikasi olahraga yang tersedia di Android dan iOS bisa membantu kita untuk berolahraga secara gratis dan praktis.
Salah satunya aplikasi 7 Min Workout.
Sesuai namanya, aplikasi ini menyediakan pilihan olahraga harian dengan durasi 7 menit.
Terdapat fitur panduan suara dan gerakan step by step.
Cukup siapkan HP, matras, dan ruangan yang kondusif saja, kita sudah siap berolahraga di rumah.
Meskipun berolahraga di rumah saja.
Namun kita tetap wajib untuk melakukan pemanasan gunanya agar tubuh kita siap untuk melakukan olahraga tanpa adanya cedera.
Selain itu, setelahnya juga kita tetap wajib untuk melakukan pendinginan.
Gerakan pemanasan dan pendinginan juga bisa diikuti dari aplikasi.
Kemudian pilih mode olahraga yang diinginkan, misalnya mode menguatkan otot perut.
Terdapat 12 gerakan seperti plank, bicycle kicks, dan mountain climber.
Dengan durasi, jeda, dan repetisi yang telah diatur.
Selain itu, ada pula aplikasi Tabata yang khusus menyediakan olahraga jenis HIIT atau High Intensity Interval Training.
Olahraga ini termasuk kardio dengan intensitas tinggi.
Terdapat berbagai pilihan mode seperti mode membakar lemak dengan 8 gerakan seperti burpees dan squat jumps.
Kemudian ada pula aplikasi Simply Yoga yang menyediakan panduan yoga di rumah.
Terdapat pilihan waktu 20 hingga 60 menit dengan panduan.

Aplikasi ini juga memiliki fitur streaming video yang menyambungkan ke YouTube.
Seorang kepala pelatih fitness center Irfan mengatakan,
Kelebihan aplikasi olahraga terletak pada sifatnya yang fleksibel karena bisa diakses di mana saja.
Namun perlu diperhatikan pula teknik latihannya.
Jika kurang tepat akan beresiko mengakibatkan cedera.
Sehingga disarankan untuk mengikuti gerakan sesuai level pengguna.
Udah pasti kalian lakuin step by step ya.
Biasanya di dalam aplikasi mereka memberikan olahraga yang mulai dari basic, intermediate sampai advance ya.
Dan kalian harus mengikutinya dari mulai basic.
Biar apa? Kalian nggak loncat ke gerakan yang advance ataupun yang langsung sulit.
Biar kalian, badan kalian selalu menyesuaikan dengan olahraganya.
Udah pasti mengurangi resiko cedera.
Dokter spesialis olahraga Andi menyarankan.
Untuk mengikuti target aktivitas fisik rekomendasi WHO.
Jika hanya sempat olahraga di malam hari,
Hal ini tidak masalah dan masih lebih bermanfaat dibandingkan sama sekali tidak berolahraga.
Namun, hindari olahraga terlalu larut agar tidak mengganggu waktu istirahat.
Kita melakukan olahraga dengan intensitas sedang yang bersifat aerobik 30 menit setiap hari.
Minimal 5 kali dalam seminggu.
Itu adalah minimalnya.
Terus kemudian itu tadi yang bersifat aerobik.
Terus kemudian kita melakukan olahraga yang bersifat strengthening exercise.
Atau latihan kekuatan otot 2 sampai 3 kali seminggu.
Dan melakukan latihan yang namanya fleksibilitas itu kalau bisa setiap hari.
Ia menambahkan, jika tak sempat berolahraga, usahakan untuk tetap menjaga gaya hidup aktif.
Misalnya dengan melakukan peregangan di sela-sela waktu bekerja dan perbanyak berjalan kaki.